Risol, terus tahu goreng sama bihun goreng. Saya pesen pastel sama risolesnya 10 ya.
Mak. Oh iya boleh. Tapi nanti ya Bu ya, agak sorean. Soalnya makanannya lagi disiapin.
Iya, ntar saya ke sini lagi. Ya, pastel sama risol doang? Iya. Ya udah. Tolong sambelnya dibanyakin ya, Mak.
Ini Mas, duitnya. Alhamdulillah. Makasih ya, Bu ya. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lu sabar dulu atuh, Beh.
Itu ikan, Bang? Iya, cupang. Bukannya kagak boleh, Bang, bulan puasa ngadu ikan. Ini.
Cupang hias yang diadu keindahan siripnya, bukan disuruh berantem. Kirain. Masa
Bulan puasa nyuruh ikan berantem, kasihan dong, Bang.
Beh, kalau saya dapat ikan.
Saya bisa sahur pakai pepes pas sahur. Sama di, gue juga pakai pepes biar sahurnya lebih enak.
Apa kemarin sahur pakai apa? Beli di warung deh. Di rumah kagak ada yang masak. Mantu gua pan masih di Jawa. Ulu ulu.
Sama saya juga tuh, Be. Lu berdua jangan ngomongin makanan mulu. Jadi lapar gua.
Halo Tis, Bapak lagi di jalan. Oh begitu? Iya, tuh tunggu di rumah ya. Iya. Ngapa nih?
Diajak si Tisna jalan-jalan, katanya mau beli kemeja baru sambil ngabuburit.
Nunggu maghrib, Be. Maaf ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Taruh di sini aja, jangan dikasih air dulu. Kok nggak dikasih air, Mak? Kasih air yang
Ntar aja kalau butuh baru diseduh. Iya, Mak. Pedes kagak? Nggak tahu, Mak.
Lu bisa kagak tahu sih? Kan Tati puasa, Mak, nggak bisa nyobain.
Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Itu kolak ya, Pak Haji? Iya, lo tahu aja.
Kolak yang gue jual pasti.
Enak. Iya, Pak Haji. Lu mau beli? Enggak, Pak Haji, lain kali aja. Gua kirain lu mau beli.
Kayaknya tadi di rumah juga bikin kolak, Pak Haji. Ya terserah lu dah. Iya, ya udah, Pak Haji.
Saya duluan. Assalamualaikum. Salam.
Mau ke mana lu, Mot? Yang beli koran gua udah kagak ada, Bang. Gua pulang.
Beli makanan buat buka.
Ntar kalau kesorean, gua kehabisan.
Mertua gue jualan pastel, risol sama bihun.
Mot. Ceritanya Bang promosi? Iya, biar lo tahu. Kalau promosi mah biasanya ada sampel, Bang.
Ada pastel, risol, terus tahu goreng, sama bihun goreng.
Saya pesen pastel sama risolesnya 10 ya, Mak. Oh, iya boleh. Tapi nanti ya, Bu ya, agak
Sorean, soalnya makanannya lagi disiapin. Iya, ntar saya ke sini lagi. Ya, pas saya sambil.
Risol doang? Iya. Ya udah. Tolong sambal dibanyakin ya, Mak. Ya, ini Mak, duitnya. Alhamdulillah. Makasih ya, Bu.
Ya. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kolaknya udah matang, Pak Haji. Iya.
Ini gue lagi bungkusin biar gampang. Saya beli 2 bungkus, Pak Haji. Iya, akhirnya dapat juga penglaris.
Gua. Pak Haji, kalau penglaris mah tambahin gorengan atuh. Iya, kan gorengannya belum mateng.
Udah deh, Pak Haji, kalau nggak ada mah ini aja.
Lu payah banget, Pur. Puasa juga baru mulai. Jak, Jak, lu ngeledek terus toh yo yo. Ntar lu bakal ngerasain.
Kayak gue kalau lu nggak sahur. Ya namanya juga puasa, Pur. Pasti lemes lah. Gue nggak sahur, Jak. Gue
Lebih lemes. Ya udah, lo maunya gimana? Batalin. Enak aja lu. Udah gue bela-belain puasa dari pagi.
Sampai siang, lu malah nyuruh gue batalin. Gua nggak nyuruh lu batalin. Cuman gua males denger lu ngeluh.
Gue lemes. Ya udah batalin.
Pak, Bapak kok belum siap-siap? Nanti kesorean, Pak.
Ulu, Bapak mah dari tadi juga sudah siap atuh, Tis. Bapak udah mandi? Udah, sambil nunggu kamu, Bapak ngelapin.
Dulu sepeda. Ya udah tuh, entis mandi dulu ya, Pak. Ya, sok cepetan mandinya, ntar keburu sorean.
Mestinya tadi lu ikut sama Tisna jalan-jalan ke pasar biar lu kagak lemes. Tadi Tisna udah ngajakin gue, tapi gue
Males nganterin dia.
Ojek, Bang. Ke mana? Ke rumah saya, Bang. Iya, saya tahu. Di mana? Tahu masjid di Gang 10? Tahu. Ah, dari situ lurus lagi.
Belok kanan, lurus lagi, ada bundaran, belok kanan. Bang, bang, bang, bang. Ntar aja terusinnya pas di motor. Mau saya juga begitu.
Kan abang yang bertanya.
Bapak ganti baju? Lolo iya tuh, baju tadi teh basah kena keringat, nggak enak tuh kalau dipakai jalan-jalan.
Tis. Terus kenapa sekarang Bapak pakai baju yang itu, Pak? Lele entis, Bapak teh lagi pengen pakai kemeja ini.
Ganti atuh, Pak. Masa kemeja Bapak samaan sama kemeja Entis? Eh, Bapak kan duluan pakainya, kamu aja yang
Ganti. Pak, kemeja Entis teh belum disetrika semua tuh, Pak. Cuman ini yang rapi. Bapak aja yang ganti, nggak.
Usah pakai baju yang itu. Euleuh euleuh entis. Bapak teh sudah lama nggak pakai baju ini, kasihan itu udah lama di.
Lemari. Kamu aja.
Katanya kalau bulan puasa itu setan-setan pada dibelenggu. Emang iyalah. Kok lu masih godain gue?
Gua bukan godain lo, gua bangunin lo. Ngapain lu bangunin gue? Ya lagian lu dari tadi merem mulu. Kalau
Mau merem sono di kontrakan lu. Gue gak mau tidur ya, Jack. Nah, itu tadi merem terus.
Gue merem biar mata gue bisa seger. Kalau mata lo mau seger gini nih.
Jack, kalau begini seger enggak, tapi mata gue sakit, Jack. Katanya mau segar tuh. Ini gue sakit mata.
Hah, dari tadi pancingan gua kagak ada ikan nyenggol. Sama, Im.
Pancingan gue juga masih kagak bergerak.